Staf khusus Gubernur DKI Jakarta Sunny Tanuwidjaja dan Chairman Agung Sedayu Group Sugianto Kusuma alias Aguan.
Diperiksa selama lebih dari 7 jam oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Setelah diperiksa, Suni menyatakan dimintai keterangan mengenai tugas dan fungsinya dalam pembahasan Raperda Reklamasi DKI Jakarta.
Berbeda dengan Suni, Aguan tidak bicara usai pemeriksaan.
Saat keluar dari gedung KPK, Aguan tidak berkomentar dan langsung meninggalkan gedung KPK tanpa sepatah kata pun.
Sementara itu Suni yang keluar terlebih dahulu mengatakan bahwa ia juga ditanyai perihal fungsi dirinya sebagai perantara.
Antara pengusaha dengan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Suni mengaku meski menjadi perantara, ia tidak mendapatkan imbalan uang dari Aguan.